Prestasi membanggakan diraih oleh siswa Madrasah Teknonatura Depok, Jawa Barat.
Tim robotik yang mereka bentuk dengan nama Java Night.
Sukses menyabet sejumlah prestasi di banyak ajang kompetisi internasional.
Yang terbaru ini tim Java Knight mengikuti First Championship of Robotics Competition 2019 di Amerika Serikat.
Setelah sebelumnya meraih penghargaan All Star Rookie di Regional South Pacific.
Inilah robot-robot yang diciptakan oleh siswa-siswa Madrasah Teknonatura Depok, Jawa Barat.
Robot inilah yang mengantarkan mereka meraih prestasi di Australia.
Qualifying to attend the championships is rookie team.
7719. They are the
Java Knights from Indonesia.
Hasil karya dari tim robotik asal Madrasah Teknonatura yang diberi nama tim Java Night.
Telah berhasil mendapatkan penghargaan All Star Rookie di Regional South Pacific.
Dalam kompetisi First Robotic Competition 2019 pada pertengahan Maret lalu di Sydney.
Java Night berisi anak-anak muda kreatif dan berprestasi.
Tim Java Night ini berjumlah 28 orang yang berusia pada rentang 14 sampai 18 tahun.
Dengan kemauan dan minat yang tinggi terhadap

Anak-anak muda ini berinisiatif membuat tim yang akhirnya fokus dalam mengembangkan robot.
Jadi kita ini awalnya dari anak-anak mudanya dulu.
Jadi kita dari murid-muridnya yang kumpul dan akhirnya dibantu sama sekolah.
Jadi sekolah Teknonatura ini ngebantu kita di tempat.
Dan juga mentor.
Kita di Mentor sekarang punya 3 mentor yang ngajarin kita tentang programming.
Robotik, dan juga di bisnis.
Java Knights sudah berkompetisi di kancah internasional sejak
2017. Di antaranya meraih silver medal untuk Innovation Award di Washington DC.
Kemudian pada 2018 mewakili Indonesia mengikuti robot kontes di Tiongkok.
Serta pada tahun yang sama meraih juara 3 Walt Disney Award di Mexico City.
Tantangan apa yang cocok untuk kita berikan pada siswa kita?
Dan kita pengennya sih memang karena kita melihat peluang keluar tuh besar.
Jadi kita ambil sebuah challenge yang
Kita ambil dari First Global sana.
Kita bawa ke Indonesia.
Sekaligus mengukur apakah orang Indonesia ini punya level yang sama dengan orang luar.
Karena challenge yang sama, tantangan yang sama juga diterapkan buat di negara luar.
Amerika, Australia, Inggris sama challenge-nya.
Kita bawa challenge ini ke orang Indonesia.
Dan kita berikanlah suasana yang nyaman untuk mereka berkarya.
Dan nampaknya akhirnya kita bisa melihat.
Anak kita tidak kalah.
Jadi dari sisi sekolah menyediakan sebuah fasilitas.
Dengan tantangan yang
Tentunya tantangannya akan kita link dengan target pendidikan kita.
Atas prestasi yang diraih,
Java Night mendapatkan tiket mewakili kawasan Pasifik Selatan.
Di Detroit, Amerika Serikat yang digelar pada 24 April 2019.
Rizky Renardi, Evan Askam, Depok, Jawa Barat.